Presiden Joko Widodo mengungkapkan kekesalannya karena istana kerap kali dituding.
Jadi kambing hitam atas berbagai dinamika politik yang terjadi.
Menjelang pemilihan umum 2024 mendatang.
Pernyataan ini disampaikan Presiden Jokowi saat sambutan dalam acara peringatan.
Hari ulang tahun ke-16 Partai Hati Nurani Rakyat atau Hanura di Jakarta Convention Center.
Hal itu dimulai dari tuduhan intervensi istana terkait tidak lolosnya sebuah partai.
Dalam verifikasi oleh KPU sampai dugaan kegagalan koalisi yang mengusung capres.
Untuk memenangkan Pilpres 2024.
Presiden menegaskan tidak ada intervensi apa pun dari istana dan kewenangan penuh.
Penyelenggaraan pemilu ada di KPU.
Tapi repotnya, ini repotnya urusan lolos dan tidaknya peserta pemilu.
Tahun 2024.

Urusannya KPU itu, tapi yang dituduh-tuduh.
Karena tidak lolos, langsung tunjuk-tunjuk, itu istana ikut campur.
Kekuatan besar ikut campur.
Saya itu nggak ngerti apa-apa masalah ini.
Ini kan total 100% urusannya KPU.